Dan puluhan ibu warga Jalan Leuser, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan berunjuk rasa menolak kedatangan petugas Satpol PP yang hendak menggusur permukiman mereka.
Sejumlah ibu berdoa bersama dan berorasi di bahu jalan.
Mereka berjaga-jaga menolak kedatangan Satpol PP yang akan melayangkan surat SP2 penggusuran kepada seluruh warga.
Pemerintah berencana menggusur lahan mereka untuk digunakan oleh PT Pamjaya.
Warga yang sudah puluhan tahun tinggal di wilayah ini mengaku telah memiliki surat hak izin bangunan meskipun tidak memiliki sertifikat tanah.
Menolak turunnya SP2 dan aksi untuk menolak Satpol PP untuk datang ke sini, para aparat seperti TNI, Kapolri, lurah, dan kecamatan.
Bisa jangan digusur lah, Mas.
Kita orang kita kalau diusir kita mau lari ke mana, ya kan?
Kita udah seperti saudara, udah seperti kakak.
Seperti orang tua.
Nah, kalau kita pisah dari sini.
Saya itu memikirkan kalau saya itu berpelukan.
Gimana kita mau nangis, gimana kita mau rangkul, Mas.
Soalnya di sini itu udah nggak seperti tetanggaan.
Udah seperti orang tua keluarga.